Sedikitnya 2.000 pekerja gabungan dari karyawan Freeport, perusahaan kontraktor serta privatisasi.
Kembali melakukan aksi demo ke pemerintah daerah.
Mereka mendesak agar mereka dapat kembali bekerja tanpa sanksi apa pun.
Ribuan karyawan Freeport bersama serikat pekerja meminta kepada pemerintah.
Untuk berperan aktif membantu mencari solusi terhadap nasib pekerja yang saat ini mogok kerja.
Para peserta aksi meminta manajemen untuk menghentikan pemblokiran rekening karyawan.
Dan BPJS Ketenagakerjaan mereka.
Mereka juga mendesak manajemen untuk memperkerjakan kembali para karyawan.
Yang mengikuti aksi mogok kerja tanpa sanksi apa pun.
Wakil Bupati Mimika kepada ribuan pekerja mengatakan,
Telah berupaya semaksimal mungkin untuk mempertemukan kedua belah pihak.
Antara serikat pekerja dengan manajemen.
Dan telah berhasil menekan manajemen untuk tidak lagi merumahkan dan mem-PHK karyawan.
SPSI meminta supaya kembali tempat kerja tanpa PHK.
Manajemen juga sudah sepakat saat itu.
Hanya manajemen meminta supaya itu kalau kembali itu tetap ada pembinaan.
Tetap ada pembinaan dan warning 1, 2, dan 3 itu akan tetap mereka berlakukan.
Bagi mereka yang punya kesalahan.
Aksi mogok kerja ribuan karyawan Freeport.
Perusahaan kontraktor dan privatisasi masih akan terus berlanjut sampai 1 Juli 2017. Kami menunggu.
Kami menunggu seperti apa itu. Kami menunggu mungkin 2-3 hari.
Kalaupun tidak ada jawaban, kami akan datang. Nah, sambil menunggu 2 hari ini kami kan akan komunikasi dengan pihak pemerintah. Berarti mogok tetap diperpanjang, Pak? Tetap, jadi sampai tanggal 16 itu kami tidak akan cabut. Tetap sampai tanggal 16. Yang pasti bahwa terkait dengan aksi, kegiatan, apakah itu kontinu tiap hari, itu kita akan lihat jawaban atau progres dari.
Hingga kini pihak manajemen belum bisa dikonfirmasi.
Manajemen telah melakukan imbauan dalam bentuk surat dan pemanggilan kepada karyawan yang mogok.
Untuk kembali bekerja, namun hal itu ditolak oleh karyawan.
Saiman, Timika, Papua.